Gempa bumi bermagnitudo 6,5 mengguncang Kabupaten Garut, Jawa Barat pada Minggu malam.
Masyarakat pun panik saat gempa terjadi.
Inilah video amatir warga saat merekam peristiwa gempa bumi dengan magnitudo 6,5 di Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Tampak para pasien dan sejumlah perawat lain di salah satu rumah sakit swasta Nur Hayati di Kecamatan Karangpawitan langsung keluar gedung rumah sakit.
Tak hanya itu, kepanikan pun tampak terlihat di salah satu kompleks perumahan yang berada di wilayah Kecamatan Karangpawitan.
Warga pun keluar rumah saat gempa besar terjadi.
Di Bandung, gempa bumi juga berpusat di Garut.
Cukup dirasakan warga pada Sabtu malam ini 27 April 2000.
Tampak warga berhamburan keluar karena takut akan terjadi keruntuhan bangunan.
Mengutip keterangan BMKG, gempa Sabtu ini berpusat di Garut dan terasa hingga Bandung dan sekitarnya.
Gempa di Garut bermagnitudo 6,6 terjadi pada pukul 23.29 waktu Indonesia Barat.
Dan berpusat di koordinat 8,42 lintang selatan.